PT KCI berencana untuk mempensiunkan 10 rangkaian KRL dan menggantinya dengan KRL bekas yang diimpor dari Jepang.
Akan tetapi rencana impor ini terganjal penolakan dari Kementerian Perindustrian.
Nasib jutaan penumpang KRL pun terancam jika rangkaian KRL yang dipensiunkan ini tidak segera dicarikan penggantinya.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual dengan VP Corporate Secretary PT KCI, Anne Purba.
Selamat pagi, Mbak Anne.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Mbak Anne mungkin bisa ceritakan sedikit polemiknya ini kenapa, Mbak?
Apa sebenarnya technical seperti apa ketika permintaan untuk impor kemudian ada pelarangan, tapi di satu sisi tadi Pak Erick Thohir memungkinkan apabila ternyata industri kereta api dalam negeri masih belum bisa memenuhi kebutuhan KCI.
Ya, jadi sebenarnya ada hal yang perlu kami sampaikan.
Di dalam rencana kerja jangka panjang KAI Komuter.
Yang kami lakukan untuk pemenuhan sarana.
Yang pertama adalah bahwa kami membutuhkan sarana untuk meningkatkan kapasitas.
Dan sesuai dengan kebijakan dari manajemen.
Untuk menambah kapasitas.
Ini kami sudah sepakat menggunakan kereta baru.
Dan kereta baru ini sebanyak 16 trainset.
Ini sudah akan tanda tangan kontrak tanggal 8 ke depan ya.
Dengan PT Inka.
Di dalam pengadaan KRL ini.
Kami membutuhkan replacement.
Karena memang ini rutin dilakukan untuk kebutuhan safety ya.
Terakhir kami melakukan mendatangkan KRL itu memang di tahun 2020 ketika pandemi.
Dan saat ini memang sesuai dengan hasil dari maintenance.
Kemudian dari kajian.
Ada memang 10 kereta yang sangat urgent untuk dilakukan konservasi.
Tetapi kami melakukan FGD nih.
Baik dengan Inka.
Baik dengan stakeholder.
Kebutuhan-kebutuhan ini memang kami sampaikan.
Nah, di sana ada masukan bagaimana sebenarnya sebelum dikonservasi.
KRL KRL ini bisa diupdate untuk teknologinya.
Apakah ini dimungkinkan?
Kami juga berdiskusi dengan Inka, dengan Jepang dan Spanyol.
Tetapi mereka membutuhkan studi 1 sampai 2 tahun.
Dengan melihat hal inilah kami.
Pada bulan
kami menutupi sepuluh kereta ini
Mengajukan untuk dilakukan pengadaan KRL bukan baru.
Yang memang saat ini yang bekerja sama adalah Jepang.
Untuk menutupi yang 10 kereta ini.
Kenapa kami membutuhkan 10 kereta ini replacement?
Karena sebenarnya nanti pun kalau kereta baru datang.
Yang 16 trainset.
Ketika ini tidak terpenuhi, tetap terjadi gap.
Karena kita memprediksi tahun 2025.
Itu kami bisa melayani hampir 2 juta penumpang.
Ini sesuai dengan kajian juga.
Kami bekerja sama dengan ITB juga ya.
Untuk memprediksi dan menentukan bagaimana kami menyiapkan sarana KRL ini.
Baik untuk penambahan kapasitas.
Ataupun mempertahankan operation.
Jadi yang 10 KRL yang kami ajukan untuk didatangkan dari Jepang ini adalah
Untuk mempertahankan operation yang existing. Gitu.
Mbak, kalau tadi Anda sedikit memberikan kronologis deskripsi.
Bahwasanya 10 itu urgent ya.
Sementara di satu sisi.
Pengguna transportasi kereta api di Jakarta.
Terutama dan Jabodetabek begitu besar.
Dengan tidak disetujuinya 10 rangkaian baru ini.
Ya Pak, 10 kereta baru ini dari Jepang.
Apakah pasti berpengaruh terhadap kondisi kereta api dan penumpang di Indonesia?
Ya, sangat berpengaruh.
Karena bagaimanapun untuk menjalankan operasional KRL.
Yang dibutuhkan adalah kapasitas angkut ya.
Yang existing ini kami menjalankan 1.100 perjalanan.
Dan kami membutuhkan feeder-feeder.
Di sini untuk mengangkut sudah 830 ribu saat ini selesai PPKM.
Sebelumnya masa normal kita bisa melayani sampai 1,2 juta penumpang.
Tahun ini kami prediksi kita akan melayani lebih dari 1 juta penumpang sampai akhir tahun.
Sehingga memang banyak hal yang kami lakukan.
Agar masyarakat yang melakukan mobilitas.
Mobilitas baik keluar dan masuk Jakarta ini bisa terlayani dengan baik.
Karena prediksi kita melihat mobilitas ini kan meningkat lagi setelah masa PPKM.
Yang kedua, pemerintah sangat konsen membangun infrastruktur khususnya di dalam komuter lain ini.
KRL dan infrastruktur perkereta apian.
Kita lihat Manggarai itu kan bagian dari double double track.
Di mana targetnya ya selesai Manggarai ini kami bisa menjalankan lebih dari 1.200 perjalanan.
Ini harus disupport dengan adanya ketersediaan sarana.
Agar dengan adanya headway yang lebih kecil ya.
Jam-jam sibuk kami bisa atasi dan pasti mobilisasi masyarakat bisa kita cover.
Karena ini adalah pergerakan ekonomi masuk dan keluar Jakarta.
Mbak Anne, dengan pemaparan Anda tadi sepertinya sangat urgent ya terhadap kebutuhan 10 kereta baru ini ya.
Lalu sebenarnya permasalahannya di mana, Mbak, komunikasi dengan pihak kementerian?
Apakah memang mereka ada pertimbangan pertimbangan khusus terkait dengan kebijakan ini, Mbak?
Ya, sering sekali kita dilihat ya bahwa KCI ini sukanya ngimpor gitu.
Tetapi perlu diketahui bahwa di Jogja Solo ya tahun 2000.
Itu Pak Presiden meresmikan KRL Jogja Solo dan KRL kami.
Ada 5 trainset di sana, semuanya sudah kerjasama dengan INKA. Ya.
Ini sebenarnya sebelumnya sudah dijalankan di Jakarta.
Tetapi saat ini dijalankan di Jogja Solo dan sudah tidak ada kereta Jepang gitu.
Itu yang pertama, artinya kita sebenarnya kita dilihat di sini suka ngimpor gitu ya.
Nah, di sini kami melihat bahwa kita membutuhkan KRL baru ini sesuai dengan kajian.
Dan ini juga sudah kami sampaikan kepada semuanya bahwa kita saat ini dengan Inka akan menyiapkan 16 trainset baru.
Nah, kami selaku

Dua kementerian yang memang kami suratin ya.
Satu kementerian teknis seperti Dirjen Perkeretaapian.
Itu sesuai dengan spektek ya.
Perizinan spektek dan mereka sudah memberikan izin dari Kementerian Perhubungan.
Kami untuk izin impornya ke Kementerian Perdagangan.
Tetapi Kementerian Perdagangan itu akan memberikan izin sesuai dengan rekomendasi dari Kementerian Perindustrian.
Jadi sebenarnya kami langsung ya ke Kementerian Perdagangan.
Kami memang sudah menerima surat bahwa saat ini belum diizinkan.
Tapi sesuai dengan arahan Pak Menteri juga perlu adanya komunikasi.
Kami akan terus berkomunikasi bagaimana sebenarnya solusi yang paling tepat agar masyarakat ini bisa terlayani dengan baik.
Karena pada saat ini baik kerjasama dengan INKA ataupun upaya-upaya pemenuhan operasional KRL terus dilakukan.
Mbak, tadi kalau dari Mbak memberikan deskripsi ya.
Seandainya pun di-upgrade.
Rangkaian kereta yang ada masih butuh waktu dan juga butuh koordinasi dengan Jepang sendiri.
Dan itu akan banyak sekali waktu terbuang, sementara kebutuhan masih terus berjalan.
Solusinya seperti apa nih?
Meskipun masih terkesan sumir ya, apakah memang akan ada langkah taktis lainnya Mbak dari KCI maupun dari kementerian?
Kami saat ini sebagai operator harus melihat dari sisi layanan dan safety.
Jadi seperti 10 kereta konservasi yang akan dikonservasi ini.
Kami tidak akan jalankan ketika itu tidak memenuhi faktor safety.
Tetapi upaya-upaya maintenance, kemudian upgrade teknologi juga paralel kami lakukan.
Rekayasa pola operasi juga kami lakukan.
Tetapi kami berharap kami disupport agar operation ini tetap bisa dijalankan.
Dan kami sangat mendukung program pemerintah di dalam pengadaan KRL dengan lokal dengan Inka.
Dan ini komitmen ini ya sudah kami lakukan saat ini.
Dan kami berkomitmen juga untuk menambah kapasitas.
Kita tidak akan mendatangkan kereta bekas, tetapi juga kereta-kereta baru dari Inka.
Tetapi selama untuk pemenuhan operasional existing.
Memang kami masih membutuhkan solusi-solusi yang cepat agar operation yang existing ini tidak terganggu.
Dan perlu diingat bahwa 16 trainset yang kami pesan ke Inka ini adalah untuk penambahan kapasitas.
Sehingga jumlah KRL yang sekarang harus tetap dipertahankan agar 5 juga 10 tahun ke depan ketika kita terus kerjasama kereta baru ini.
Itu tidak terjadi gap yang besar karena volume kami prediksi setiap tahun akan meningkat masyarakat yang menggunakan Commuter Line.
Mbak, ini saya tadi membaca hingga akhir tahun 2024 akan ada sebanyak 348 kereta.
Itu bisa baru, bekas, tergantung dari mana yang lebih cepat, apakah masuk dalam anggaran PT KCI.
Mungkin Anda bisa ceritakan seperti ini bagaimana, Mbak?
Mungkin? Oke, nah itu tadi yang saya sampaikan ada dua ya, ada dua investasi yang kita lakukan.
Investasi untuk penambahan kapasitas ini sudah kita komit menggunakan KRL yang baru.
Dan ini kita sampaikan kepada Inka, makanya ada 16. Ini adalah untuk menambah kapasitas.
Yang kedua adalah untuk mempertahankan kondisi existing.
Kita membutuhkan kereta yang bukan baru agar operasionalnya tetap berjalan.
Untuk investasi kereta baru sendiri, ya kita sudah menyiapkan hampir 4 triliun untuk investasinya.
Tetapi untuk kereta bukan baru ini sekitar 150 M untuk 10 kereta.
Walaupun kita lihat memang dari secara harga ini sangat tinggi sekali, 1 banding 20 gitu ya.
Dan ini semua akan berpengaruh terhadap tarif, tetapi kami yakin ya pemerintah ini kan tidak head to head.
Kita membandingkan bukan baru dengan baru gitu ya.
Karena pasti penggunaannya lebih panjang ketika kita menggunakan kereta baru.
Tetapi saat ini karena kita juga harus mendukung Inka dalam memproduksi KRL ini yang baru tetap kita produksi.
Tetapi untuk kebutuhan 10 di tahun 2020 ini ya sebanyak 150 M ini memang kita upayakan agar diberi izin.
Dan nanti di tahun 2023 kita masih akan melihat konservasi sebanyak 29 kereta.
Sehingga nanti penambahan kapasitas yang baru dan yang existing ini tetap bisa disupport untuk melayani masyarakat.
Mbak, ini deadline-nya kapan nih Mbak dengan penambahan 10 kereta baru?
Karena Anda tadi katakan sangat mengedepankan safety ya.
Sementara kebutuhan terus berjalan.
Apalagi kita ketahui perkantoran sudah kembali normal.
Warga juga sudah banyak menggunakan kereta api setiap harinya untuk berpergian dan melakukan aktivitas. Ya.
ini memang kita komunikasikan bahwa ini benar benar berhasil

Ini memang kita komunikasikan bahwa ini memang.
Adalah kebutuhan yang sangat mendesak.
Karena ini berkaitan dengan kegiatan masyarakat.
Bahwa kami melayani masyarakat tidak hanya perkantoran, tapi ada juga mereka yang menggunakan ini sebagai pekerja harian.
Gitu ya. Kalau kita melihat dari Rangkas Bitung, Tiga Raksa, kemudian Bogor dan yang lainnya.
Mereka sangat membutuhkan transportasi ini untuk menggerakkan ekonomi, baik dari sisi mencukupi kebutuhan dan yang lainnya gitu.
Jadi kami memang berharap ya di dalam pemenuhan sarana ini kami mendapatkan dukungan dari pemerintah dan stakeholder agar kita bisa tetap mempertahankan mobilisasi masyarakat menggunakan Commuter Line ini.
Mbak, terakhir terkait dengan tadi pastinya akan ada penumpukan seandainya memang kebijakan ini belum di ACC oleh Kementerian Perindustrian Perdagangan.
Lalu seperti apa nih Mbak solusinya?
sehingga masyarakat tidak pandik yang mendengar berita ini dan menurut anda
Pasti mereka sudah kepikiran, wah nanti bakalan kena macet, kemudian juga di Manggarai ini salah satu momoknya pasti akan lebih padat lagi.
Jadi akan ada penumpukan khususnya di jam-jam sibuk.
Kalau sekarang jam sibuknya itu dari jam 6 sampai jam 8, ketika kita tidak bisa memenuhi ini akan semakin panjang.
Akan semakin panjang jam-jam sibuk dengan kereta yang sangat padat.
Tetapi kami dari sisi operator akan tetap berupaya pelayanan.
Tetap berjalan ya dengan kereta yang memang sudah memenuhi aspek safety kita jalankan.
Tetapi memang ini akan berdampak kepada pelayanan tadi ya, adanya penumpukan-penumpukan itu jelas terjadi karena di jam sibuk saat ini jam 6 sampai jam 8 ini bisa semakin lebar.
Bisa saja jam 6 sampai jam 9 atau jam 10 agar terurai lebih banyak.
Ini kan challenge sebenarnya.
Komuter itu bagaimana?
Sebenarnya kita bisa mengangkut penumpang dalam jumlah yang besar di jam-jam sibuk ini kan yang menjadi krusialnya.
Dan ini safety, pelayanan, kenyamanan ini adalah yang utama ketika kita melayani masyarakat di jam-jam sibuk gitu.
Dan pastinya dengan adanya headway yang semakin kecil, walaupun di luar jam sibuk, kita akan membantu secara tidak langsung ya untuk mengurangi polusi, kemacetan dan yang lain.
Jadi tidak hanya dalam penumpukan ya.
Dampak dari gap dari Commuter Line ini.
Tapi pasti berdampak kepada jalan, kemacetan.
Bahkan kita tahu polusi juga sangat konsen saat ini diatasi oleh pemerintah.
Ya, terima kasih sekali Mbak Anne untuk waktunya perbincangan hari ini.
Mudah-mudahan rencana impor segera di ACC sehingga efek domino daripada keterbatasan transportasi KRL tidak mengganggu aktivitas dan produktivitas serta roda perekonomian di Jabodetabek dan sekitarnya.
Selamat pagi Mbak, salam sehat selalu.